Sejumlah sapi kurban di Surabaya mengamuk dan berontak saat akan disembelih.
Bahkan di Mulyorejo, seorang warga terjatuh dan terluka akibat diseruduk sapi.
Sejumlah sapi sumbangan para pejabat Provinsi Jawa Timur memberontak.
Usai diserah terimakan oleh Gubernur Soekarwo di halaman Masjid Agung Al Akbar Surabaya.
Seolah tahu akan disembelih, sapi-sapi ini ngambek tidak mau dibawa peternak.
Sejumlah sapi bahkan mengamuk dan memberontak hingga membuat pemilik sapi kewalahan.
Beruntung sapi-sapi ini akhirnya bisa dijinakan oleh sang pemilik.
Setelah diperlakukan secara hati-hati hingga mau naik ke atas truk.
Pemotongan hewan kurban di Masjid Al Akbar Surabaya ini juga terasa istimewa.
Karena terdapat sumbangan sapi besar berbobot 1 ton lebih dari Presiden Joko Widodo.
Sementara Gubernur Soekarwo juga berkurban sapi yang bobotnya hampir sama dengan sapi kurban milik presiden.
Keluar dari NTT kita.
jawa tengah juga
Bisa, karena di sana antrak sama Itu kita tutup kemarin Wonogiri dan sebagainya. Jawa Tengah juga, Pak.
Karena Pacitan itu kasus satu-satu.
Sementara di kawasan Mulyorejo, Surabaya,
Seekor sapi yang hendak disembelih lepas dan mengamuk saat digiring ke tempat penyembelihan.
Sapi yang mengamuk ini kemudian berlarian mengejar orang-orang yang berada di halaman.
Bahkan salah satu panitia harus terjatuh karena menghindari serudukan sapi.
Yang semakin mengamuk.
Itu. Ya, karena nggak kuat nahan gerakan sapi.
Jadi pertamanya gimana tuh Pak, kok bisa jatuh Pak?
Kita lepas talinya, nggak taunya.
Dia terlalu.
Agresif, jadi kita nggak kuat menahan untuk gerakan sapinya.
Di Mapolda Jawa Timur di Surabaya.
Belasan polisi berusaha menjinakkan sapi yang mengamuk.
Sapi seberat 300 kg ini juga berusaha lari.
Belasan anggota kepolisian yang dikerahkan.
Untuk menjinakkan sapi ini bahkan tidak mampu untuk sekedar membanting sapi ke tanah.
Sempat terjadi aksi saling tarik-menarik antara sapi dengan belasan personil polisi.
Selama lebih dari setengah jam.
Namun apa daya, kekuatan sapi ini sungguh luar biasa.
Hingga membuat para polisi ini seperti kewalahan.
Sapi akhirnya bisa dijinakan dan disembelih setelah sapi ini kelelahan.
Lukman Rozak, Muhammad Yonar Komarudin, Surabaya.